Berita pertama datang dari dalam negeri.
Di mana ratusan murid 4 sekolah dasar di Palangkaraya, Kalimantan Tengah.
Tidak bisa belajar karena sekolah mereka dibakar.
Dan hingga saat ini kepolisian belum bisa mengungkap kasusnya.
Karena satu orang yang dicurigai hingga saat ini masih berstatus sebagai saksi.
Petugas Polda Kalimantan Tengah dan Polres Palangkaraya.
Belum bisa mengungkap kasus dibakarnya 4 bangunan sekolah dasar.
Sebelumnya, petugas Polres Palangkaraya telah memeriksa 15 orang saksi.
Dan satu orang sempat diduga sebagai pembakar.
Karena tak cukup bukti kuat, polisi akhirnya melepaskan orang berinisial MA tersebut.
MA hanya berstatus sebagai saksi.
Dari kemarin kita melakukan pemeriksaan secara intensif.
Ternyata dari alibi-alibi yang dia sampaikan sesuai.
Artinya mereka yang bersangkutan berada di situ.
Memang berada di dekat lokasi.
Sehingga menimbulkan kecurigaan kita.
Sehingga kami melakukan pemeriksaan secara intensif.
Kejadian ini sangat meresahkan masyarakat.
Gubernur Kalimantan Tengah Haji Sugianto Sabran pun.
Meminta kepolisian secepatnya menuntaskan kasus ini.
3,5 tahun.
Semuanya ini yang di wilayah Kalteng ini ada pembakaran es.
Berapa kali kemarin.
Aku sudah panggil.
Telepon Pak Kapolda.
Termasuk yang SD-SD yang terbakar ini.
Ya, kita mengutuklah.
Siapa yang tidak mengutuk?
Kalau dibilang teror, ya teror.
Kalau dibilang teroris ya sama dengan teroris mereka.
Orang membuat regenerasi muda kita lumpuh.
Tidak bisa sekolah, tidak bisa manu.
Anak-anak SD itu kasihan sekarang.
Peristiwa ini membuat para murid 4 sekolah dasar
Tidak bisa belajar hingga waktu yang belum bisa ditentukan.
Samsudinor, Palangkaraya, Kalimantan Tengah.